Bagi Anda yang tengah menikmati libur Natal dan Tahun Baru di Kota Batu,
Ada tempat wisata sekaligus penginapan yang cukup unik.
Penginapan bertema Rumah Burung Dara atau Pagupon ini
Bernuansa alam di tengah hutan dan menyajikan belasan spot untuk berfoto bersama.
Berikut liputannya untuk Anda.
Penginapan Pagupon atau Pagupon Camp terletak di Desa Tulungrejo,
Kecamatan Bumiaji, Kota Batu, Jawa Timur.
Penginapan Pangupon berada dalam satu areal wisata air terjun Coban Talun.
Di tempat ini, pengunjung dibuat nyaman dengan rindangnya aneka pepohonan.
Karena berada di areal hutan lindung pinus dan pohon lain yang dikelola oleh pihak Perhutani.
Udara sejuk dengan panorama hutan langsung dari jendela menjadi andalan objek wisata ini.
Selain suasana, penginapan ini juga menawarkan konsep berbeda pada bangunan mereka.
Ada 6 penginapan yang didesain seperti rumah burung dara atau pagupon.
Dengan kapasitas maksimal 4 orang.
Ada juga lima rumah berbentuk segitiga dengan konsep ala Eropa.
Selain itu, terdapat kolam ikan lengkap dengan gazebo.
Yang bisa jadi tempat bersantai melepas.
Kamu dapat informasinya dari mana? Dari Instagram. Apa yang kamu lihat di Instagram? Ya itu apa, rumah-rumah gini, rumah segitiga gitu. Apa sih yang menurut kamu yang paling unik di sininya itu? Rumahnya kok bisa berbentuk segitiga gitu. Ya karena tempatnya itu bagus.
Sejuk, pemandangannya juga bagus. Yang jadi favorit itu apa tuh, Mbak, di sini?
Rumah Pakuan itu.
Tidak hanya jadi lokasi untuk bersuah foto.
Di sini juga terdapat wahana Flying Fox yang difungsikan saat akhir pekan atau libur panjang.
Rencananya pengelola akan menghadirkan rumah kelinci sebagai tambahan wisata edukasi bagi pengunjung.
Soalnya kan di tempat lain masih belum ada.
Yang kayak bentuknya.
Rumah burung dara.
Itu yang pertama.
Yang kedua itu kita ngambil yang rumah segitiga.
Itu konsepnya konsep Belanda.
Tarif menginap cukup terjangkau.
Mulai dari Rp250.000 untuk rumah pagupon.
Atau Rp450.000 per malam untuk rumah segitiga.
Sementara bagi yang sekadar ingin berfoto, cukup membayar 10.000 saja.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.